Korean Sweet Potato Bread menjadi makanan viral baru yang disukai para pecinta drama Korea.
Memiliki tampilan mirip seperti ubi dengan tekstur yang chewy seperti mochi, di dalamnya.
Terdapat ubi manis beserta dengan keju mozzarella yang lumer. Waiting listnya itu sangat lama. Kira-kira.
Hampir bisa 3 minggu loh. Tapi rasanya itu enak karena aku suka sweet potato ya. Luarnya.
Kayak mochi, kenyal, dalamnya ada cheese meltednya. Salah satu bisnis yang menjual roti ubi ala
Korea ini adalah Noms Bakery. Naomi Aura Wisuma mulai menjual sweet potato bread ini semenjak
2 bulan yang lalu karena mengikuti tren yang sedang viral ini. Nah, jadi roti ubi yang lagi viral.
Chewy, tapi kita kasih filling mozzarella di dalamnya. Kalau dari rotinya sendiri aku pakai tepung.
Tapioka, terus ada campuran.
Sama ada tepung ketan untuk
Bikin si rotinya itu lebih chewy.
Kalau misalnya untuk ubinya sendiri,
Aku pakai ubi.
Kan. Habis itu kita tambahin.
Madu sama kita tambahin susu sedikit.
Merasa manisnya.
Tapi tetap alami gitu.
Roti ubi ini harus menunggu.
Dikarenakan banyaknya permintaan,
Dan waktu yang cukup lama untuk
Mengolah roti ubi ini.
Owner dari Bekal Si Ibu mengaku.
Sempat kelabakan untuk memenuhi pesanan.
Aku nggak tahu persisnya sih.
Di YouTube gitu ya, nemu satu resep.
Yang emang kayaknya enak banget, terus bikin buat sendiri.
Dan keluarga suka. Akhirnya.
Aku coba pasarin, buka di Instagram.
Dan ternyata banyak respon yang mau nyobain.
Juga, akhirnya dijual.
Namun biasanya suatu
Tren makanan yang viral tidak akan bertahan lama.
Menjelaskan alasan dibalik.
Misalkan berbicara mengenai
Suatu tren makanan yang sedang
Biasanya pada umumnya bersifat
Seasonal ya atau musiman gitu. Jadi memang
Roti ubi Korea ini yang
Saya lihat kan sebenarnya viralnya karena
Peranan sosial media ya kan.
Yang mana kita tahu.
Mayoritas penggunanya adalah
Kalangan anak muda gitu.
Dan kita tahu sendiri kalau anak muda itu
Memang cenderung sangat eksploratif kan.
Coba tebak mana
Ubi yang mentah ataupun yang
Roti viral itu. Susah kan?
Membedakannya? Nah, roti ini
Paling enak jika disantap bersama.
Teh ataupun kopi.